Juara bertahan Jakarta Electric PLN harus menelan kekalahan kedua dari tim baru yang diperkuat pemain-pemain bintang klub tersebut pada musim lalu, Bandung Bank BJB Pakuan dengan skor 3-0.
Sementara tim Putri Gresik Petrokimia meraih poin kemenangan lewat pertarungan 5 set melawan Jakarta PGN Popsivo Polwan.
Melalui pertarungan 3 set, duel kakak beradik Manganang dimenangkan oleh sang adik Aprilia Manganang mengalahkan tim yang ia bawa juara musim lalu Jakarta Electric PLN.
Smash-smash keras April belum mampu dikembalikan oleh Amasya Manganang dan kawan-kawan.
Tak hanya smash, pengembalian servis Jakarta Electric PLN masih belum konsisten.
Meski begitu, penampilan tim yang didominasi pemain junior ini terlihat lebih solid dibanding kemarin.
Mereka berharap mampu tampil lebih baik lagi di seri berikutnya di Batam akhir pekan depan. Jadi kami lebih berusaha untuk memperbaiki tim kami sendiri dulu lah. Jadi kalau dari pertama dengan main pertama dengan main ini lebih adik-adik itu lebih menikmati, lebih rileks, lebih bahagia, lebih senang. Jadi yang penting kami cari dulu solusi bagaimana nanti berkomunikasi. Apalagi dengan yang masuk Meng Ya dan dua legium dari Tiongkok ini kan harus berusaha menjalin komunikasinya itu harus sangat-sangat ekstra.
Di pertandingan sebelumnya, tim putri Gresik Petrokimia dan Jakarta PGN Popsivo Polwan saling ngotot memperebutkan poin kemenangan pertama.
Dipimpin Amalia Fajrina, tim posisi ketiga musim lalu bermain open.
Pemain baru Megawati Hangestri pun mampu menambah pundi angka dengan luncuran smash-smash keras ke sisi seberang lapangan.
Namun, Gresik Petrokimia mampu membaca skema permainan lawan dan memvariasi tempo penyerangan.
Dibantu permainan apik pemain asing asal Turki, Yeliz Basa, satu-satunya tim putri dari Timur Jawa ini berhasil meraih kemenangan di set kelima.
Di mana pasti kita ngeraba permainan Petro, tapi ini ada modal bagus buat kita.
Kita ready untuk dan siap.
3-2. Jadi ke depannya akan kita benahi beberapa, baik itu receive, counter attack, service.
Sementara, tim putri dan putra Bekasi BVN meraih hasil negatif.
Tim putri kalah 3 set langsung tanpa perlawanan berarti dari tim asuhan pelatih timnas Rizko Herlambang, Jakarta BNI Taplus.
Di sektor putra, Bekasi BVN menyerah 3 set dari tim tuan rumah Jakarta Pertamina Energi yang dipimpin pemain timnas Agung Seganti.